Di sini? Ini masjid untuk sholat, bukan untuk
Diomongin orang. Paham ya? Makanya kalau sholat itu yang khusyuk. Orang ngomong didengerin. Memang aku budek apa? Pergi. Pergi.
Aku tampar kalian. Seharusnya.
Ngajar. Udah bangun kamu?
Sekarang minum aja. Ayo. Saya di mana, Pak? Ayo minum dulu. Sekarang kamu ada di
Kamu, mungkin saya nggak akan.
Berani bawa kamu ke sini. Udah.
Udah, makan aja. Saya
Bisa minta lagi kok. Ayo makan. Ayo. Udah makan aja. Terima kasih, Pak. Ayo. Udah makan ya. Perempuan tua itu bisa menghambat kita dalam urusan.
Menyingkirkan Asma dari rumah ini.
Kita belum selesai bicaranya tadi.
Gimana caranya supaya Kevin bisa cemburu sama Asma?
Jadi gini, Bu.
Asma teh punya teman dekat.
Sebelum Asma ketemu sama Kevin.
Dia teh udah pacaran sama Restu.
Setelah ketemu Kevin.
Terus tuh malah ditinggal begitu aja sama Asma.
Kevin harus tahu soal ini.
Aku udah dengar.
Apa yang kalian bicarakan?
Kamu dengar sendiri kan?
Asma itu sudah punya pacar.
Tapi begitu kenal sama kamu,
Asma bukan perempuan baik-baik, Kevin.
Mi, Kevin kenal sama yang namanya Restu.
Bahkan dia sempat bantu Kevin untuk bisa bawa Asma ke rumah ini.
Restu itu sahabatnya Asma, Mi.
Tapi kan.
Alda, saya nggak perlu dengar penjelasan kamu lagi.
tidak saya sudah tahu
saya sudah tahu
saya sudah tahu
Hah?
Tapi Asma teh bener-bener pacaran sama Restu.
Mas Kevin aja nggak percaya karena.
Karena mungkin dia terlalu cinta kali.
Aku.

Dia orangnya senang dipuji.
Kalau di rumah terus siapa yang muji?
Lihat aja tuh tadi sholatnya.
Cepet banget kayak orang mau kebelet.
lihat aja tuh tadi sholatnya

Ini.
Masjid untuk sholat, bukan untuk ngomongin orang.
Pak Hamzah, makanya kalau sholat itu yang khusyuk.
Memang aku budek apa?
Pergi atau kutampar kalian.
Seharusnya yang tobat itu bukannya Pak Giman.
Tapi paham jah.
Kenapa Pak Hamzah?
Kunaon Pak Amjad?
Cari orang untuk ngangkat ini.
Orang mana nyarinya?
Paham saya? Sampean paham saya?
Kenapa ini teh? Aduh.
Sayangilah kedua orang tua hamba.
Sebagaimana mereka menyayangi hamba.
Kamu masih suka mendoakan orang tua kamu?
Kalau mereka juga mendoakan kamu.
Saya nggak tahu, Pak.
tapi saya juga nggak pernah mempertanyakan soal itu
Tadi sudah ditangani sama dokter.
Suami saya selamat kan?
Insya Allah kita doain aja Bu lah.
Mudah-mudahan Pak Hamzah lekas sembuh.
Bertakwa kepada Allah.
Adalah kumpulan kebaikan.
Sedangkan membaca Al-Quran.
Adalah cahaya bagimu di dunia ini.
Asma teh kalau lagi kesel.
Asma punya masalah.
Asma juga lagi bingung.
Sehabis itu, Oma.
Itulah indahnya Al-Quran.
Makanya setiap ada kesempatan,
Insya Allah, Mak.
Bareng sama Oma.
Suami ibu terkena serangan jantung.
Apa suami saya perlu dirawat, dok?
Sebaiknya malam ini di sini.
Tapi besok udah bisa pulang.
Baik, kalau gitu saya pamit.
Giman. Terima kasih ya, Pak.
Saya tidak menyangka Bapak masih mau menolong suami saya.
Suami saya sering menyakiti hati Bapak.
Ya, semua ini terjadi kan.
Karena Pak Hamzah.
Mungkin saya juga bisa melakukan hal seperti itu.
Abah, Ambu denger-denger teh.
Abah baru bawa si Pak Hamzah ke puskesmasnya?
Bah, Ambu mah bingung.
Orang-orang juga pastinya pada ikut bingung sama Abah.
Udah jelas si Pak Hamzah teh benci sama Abah.
Ih, ngapain masih baik begitu?
Kamu teh ngomong naon sih?
Nggak usah lagi mau ucapan terima kasih kayak mau itu kayak.
Teu perlu deui.
Ambu yang pencetin ya.
Ya sok jangan salah.
Ambu kok baru nelfon sekarang sih?
Ibu kan harus nunggu si Abah dulu.
Ah, ada lagi kesal, Bu.
Alda belum berhasil bikin Mas Kevin sebel sama Asma.
Tapi kayaknya Alda bisa deh bikin keluarganya Mas Kevin ini kesel sama Asma.
Jangan sampai malah mereka benci sama kamu.
Mau dong.
Abah. Assalamualaikum, Pak Komandan. Abah.
mau dong mau dong mau dong
Abah. Abah ke sini.

abah kesini atuh
Nanti insya Allah Abah main ke situ.
Baik-baik aja, Abah. Alhamdulillah.
Alhamdulillah, Abah juga sehat.
Abah teh baru nganterin si Pak Hamzah ke puskesmas.
Tambah parah jantung.
Oh, terus Abah udah ketemu sama Restu?
Waktu dia nggak jadi kawin sama anaknya Pak Camat teh, dia teh.
Dicari-cari ke mana nggak ada yang tahu.
Tetangga juga pada nyari.
Teh, kok nggak ada suaranya Abah?
Diambil sih.
Juga nggak ngerti.
Kamu tuh suka banget lihat langit.
Habis kalau ngelihat langit, bintang, bulan teh.
Jadi kangen sama kampung.
Serasa ada di sana.
Jadi lepas deh kangen Asma sama Ambu, Abah, Restu.
Tadi siang katanya Henry ketemu Restu di Jakarta.
Si Restu di Jakarta?
Orang Restu tuh nggak tahu Jakarta.
Sekali-kalinya harus tuh datang ke Jakarta menemenin Abah itu kemarin.
Ya, aku juga nggak tahu sih.
Itu juga kata Henry kan?

Kutu di Jakarta nyarinya juga pasti Asma.
Benar kan kata Alda?
Alda dengar sendiri kalau Mas Kevin teh bersandiwara aja di depan ibu.
Dia pura-pura gak cemburu.
Kok kamu bicara seperti itu?
Kamu pikir kamu lebih tahu Kevin daripada saya?
Bukan itu maksud Alda.
Ya, Alda berani ngomong seperti ini kan karena ada buktinya.
Ini mereka di depan lagi ngebahas soal Asma dan Restu.
Dan palingan juga bentar lagi mereka berantem.

aku harus cacikin kerja yuk